Sekarang, Bu. Silakan. Matur suwun. Waduh, roman-romannya gua kenal sama nih orang nih. Mirip-mirip Tom ya.
Bapak. Bapak kenal Tom nggak? Tom itu adalah supir taksi yang orangnya jelek, rambutnya panjang, kuning-kuning.
Kayak gimana? Ah, iya. Lucu ya, Bu ya. Iya. Bisa dimulai aja ya, Pak. Bisa, bisa. Iya. Nah.
Udah rapi sekarang ya. Rapihan lu timbang muka gue. Makanya lu sekarang lu harus berhasil nyari.
Duit. Gue mau ganti muka nih, bosen muka ini.
Mulu, muka ini mulu. Aduh, kenapa sih Tom? Kok mukanya kusut gitu kayak benang? Benang.
Emang gua layangan pakai benang. Ya abis ini pakai ada rambut lagi di bibir tuh nyangkut.
Gue gagal nih. Hah? Gagal apa? Gagal ginjal. Gagal dapet penumpang dong. Orang gua deket taksi. Ren, tolongin.
Gue dong. Kenapa? Lu naik taksi gua aja deh, biar gua dapet duit. Hah? Naik taksi kamu?
Ngapain naik taksi kamu? Aku kan mobilnya banyak. Begitu udah cantik, udah hits, udah habis dari
Salon, masa naik taksi kamu? Nggak level banget. Ya, sekali ini aja ya. Nah, terus kesian.
Aku kan mobilnya banyak. Cantik gini naik taksi. Ujung-ujungnya naik ojek.
Dengan gua aja yang naik taksi.
Kamu sekarang kamu cari guru privat buat anak saya. Cari yang paling bagus dan paling pintar.
Gak peduli berapapun biayanya. Kamu ngerti? Kamu cari supaya anak saya bisa bahasa Inggris, bisa.
Komputer, bahkan bisa bikin pesawat terbang.
Pokoknya anak saya harus pintar.
Iya, Nya. Tapi ini anak tidak mungkin pinter. Soalnya sudah 10 guru yang ngajarin, kabur semua, kapok.
Kacau. Juragan kerjanya nyuruh-nyuruh terus.
Dia ngerasain nggak sih kalau jadi pembantu, terus kalau saya jadi juragan terus disuruh-suruh, gimana?
Perasaannya? Kacau pisan. Sok ngerti nggak perasaan orang? Kalau misalnya juragan.
Nyonya, juragan nyonya. Siapa yang pelit? Siapa itu? Siapa yang pelit? Juragan sebelah itu pembantunya kata.
Pelit banget gitu. Juragan sebelah pelit. Iya, juragan sebelah pelit. Makanya jadi orang tuh jangan pelit. Kayak yang di sana. Coba mikir.
Sekali mah orang kecil itu harus dihargain. Tidak ada orang gede tanpa ada orang kecil.
Mikir ta. Betul, betul. Bukan betul-betul. Mikir harusnya. Kok kamu marahin saya? Kurang ajar kamu ya berani marahin saya. Hah?
Nyonya, saya suka lupa kalau misalnya Nyonya marah-marah sama saya teh. Lupa apa? Lupa kalau jalan pintunya.
Ke mana itu saya? Jalan.
Pintu mana jalan pintu? Tuh pintu. Cepetan. Kamu kan saya suruh cepetan. Cepetan. Sekarang ya? Besok. Cepetan.
Gimana kaya kalau begini?
Tom, ke mana saja, oi? Waduh. Ngapain lu sini? Cari gara-gara lu mah. Bukan cari masalah, itu melihat.
Muka kamu stres begitu?
Kayak burung hantu. Gue lagi bingung nih, lagi nggak punya duit. Nggak punya duit. Penumpang pada kabur.
Muka kamu menyeramkan sih. Ini duit. Wah, kebetulan lu dapet duit. Iya tuh. Dari mana lu? Kebetulan saya.
Sedang mencari guru privat. Bisa belajar bahasa Inggris, bisa ngajar komputer, bisa ngajar silat.
Bisa ngejar debus, dan segala macam. Banyak banget. Ya biarin. Oh, ngapain lagian nggak pantas tuh si Junet belajar komputer. Emang pantasnya belajar apaan? Dia mah
Belajar loncat-loncatan tuh. Jangan menghina bos saya ya.
Bisa dipek-prek si aing. Peprek apaan peprek? Lihat duitnya juga saya disuruh mesen, suruh nyari guru privat bahasa Inggrisnya.
Duit lu banyak juga. Ya iya tuh. Bapak lu ngepet. Ngepet dari bos. Mau dari bos lo. Deh, mendingan gini.
Aja daripada lu puyeng-puyeng cari guru privat, mendingan lu beli sepatu gue nih. Nih. Apaan?
Ini model baru, merek Abdullah, tahu nggak? Merek Abdullah. 200.000, mau nggak? 200.000? Heeh. Nih, saya ada. Ish, tapi ingat,
Itu mah sepatu bekas, nggak mau saya mah. Huh. Si Abdul, Abdul. Si Oni ya namanya. Hah. Cuma, tadi katanya mau privat. Aha.
Siapa ya? Perkenalkan, saya Broto Subagio Mengkono Merosot Nolol.
Iya, betul sekali. Saya tahu kalau anak ibu.
Namanya Junet kan? Kalau anak ibu itu pengen pinter komputer sama bahasa Inggris.
Saya orangnya serba tahu, Bu. Orang kenalan saya paranormal semua, Bu. Dari mulai Ki Joko Pinter,
Ki Joko Bodo sampai Ki Joko yang dongo ada. Diperhatiin kok mukanya kayak si Tom. Tenang, Bu, kalau
Belajar sama saya itu anak-anak didik saya itu udah pada pintar semua, Bu. Bahasa Inggrisnya itu.
Ibu tahu kalau yang di Inggris-Inggris kan, anak kecil itu pinter bahasa Inggrisnya dari saya.
Bu. Waduh, berarti saya yakin dong ya. Komputer gimana komputer? Komputer ada anak didik saya yang sudah lancar.
Semuanya pinter, Bu. Udah pinter jualin komputer. Hebat sekali ya ampun. Saya yakin deh kalau gitu sama.
Pekerjaan Bapak. Biasanya Bapak dibayar berapa? Oh, biasanya tempat lain saya 3 juta, Bu. Ya, kalau
Saya kan baru perkenalan, berarti saya boleh nawar ya? Oh, boleh, boleh, boleh. Kalau gitu gimana? Saya nawar 2 juta per hari, plus saya kasih bonus 1 juta. Oh, berarti itu sama sama tawaran saya, Bu. 3 juta. Enggak dong, Bapak. Kan saya nawar.
3 juta saya nggak nawar. Saya nawar 2 juta. 2 juta. Nanti saya kasih bonus 1 juta. 1 juta.
Itu kan kalau dijumlah 3 juta ya. Bapak suka ngeyel deh. Setuju ya? Setuju, setuju. Aduh. Bapak kumisnya juga lucu. Jangan di ini.
Ini Bu, ntar kumis saya suka mekar kembung. Oh, ya udah yuk kita masuk dulu. Ya, Mari, mari, mari.
Silakan. Junet, kamu belajar yang baik ya. Dengerin apa kata Pak Broto. Supaya kamu bisa tambah pintar ya sayang ya.
Sekarang, Bu. Silakan. Matur.
Sekarang kita mulai belajar.
Kalau ogah-ogahan ntar nggak pinter-pinter. Ogah. Junet.
Nggak pinter, nggak bisa bahasa Inggris, nggak bisa komputer.
Diminum, Bapak. Oh iya, makasih.
Nggak mau belajar nih anak nih, saya gimana mau ngetes kalau begini?
Gimana mau saya ngasih pelajaran?
Kok kamu ngeliatnya begitu?
Enggak, Pak. Maksudnya.
Sepertinya kok muka Bapak mirip.
Hitam dari mana orang muka saya itu terkenal.
Saya guru terkenal nih di komplek ini.
Ini susah bandel banget.
Iya betul Pak, benar.
Coba mungkin kamu bisa nyalain komputer ini.
Ya, Pak Bos.
Ini kabelnya belum dicolok.
Soalnya suruh dinyalain gimana? Awas.
Sekarang tinggal belajar, ayo.
sekarang tinggal belajar lo ya pak
Seperti apa coba?
Dites.

Iya, suka begitu ini teh, Pak.
Ini gimana caranya, Pak?
Ini pengetesan dulu.
Ini bos, belajar bos.